Suara gagah dari mobil-mobil supercar ini hadir bukan tanpa sebab.
Raungan yang keluar dari bagian knalpot ini tentunya sesuai dengan kapasitas mesin mobil.
Besarnya kapasitas sebuah mesin mobil juga bukan tanpa perhitungan.
Kapasitas cc mobil yang ingin dicapai diwujudkan.
Salah satunya dengan sebuah mesin dengan berbagai konfigurasi silinder.
Selain itu, bentuk dan susunan silinder ini harus sesuai dengan konstruksi dan ruang mesin yang tersedia.
Yang pertama adalah mesin dengan sistem silinder segaris atau dikenal dengan inline engine.
Sistem silinder segaris adalah konfigurasi paling sederhana di antara konfigurasi silinder mesin lainnya.
Karena itu, tenaga yang dihasilkan tidak sebesar jenis mesin lain.
Meski hal tersebut dibayar dengan minimnya jumlah ban.
Bakar yang digunakan. Mesin dengan susunan 3 hingga 4 silinder segarislah.
Yang paling banyak digunakan meski dapat menampung hingga 6 silinder.
Alasannya, 4 buah silinder segaris di dalam mesin menghasilkan getaran mesin yang paling toleran.
Dan tidak terlalu banyak memakan ruang mesin.
Konfigurasi ini kerap dipakai untuk mobil-mobil keluarga yang banyak hadir di jalanan.
Karena selain hemat bahan bakar, stabil karena memiliki bobot yang tidak terlalu berat.
Penanggulangan terhadap masalahnya pun tergolong mudah.

Berikutnya adalah konfigurasi silinder mesin horizontal atau dikenal dengan sebutan boxer engine.
Silinder-silinder mesin disusun secara horizontal dan saling berlawanan.
Berkat susunan horizontalnya, konfigurasi ini menjadi yang paling baik.
Dalam penyebaran keseimbangan dan getaran yang dihasilkan oleh mesin.
Sayangnya, konfigurasi ini dinilai terlalu banyak memakan ruang mesin di mobil.
Serta memakan biaya yang cukup besar.
Salah satunya karena dibutuhkan selang saluran udara yang lebih panjang.
ketimbang sistem mesin yang dihasilkan oleh mesin
Silinder segaris. Konfigurasi ini tidak banyak digunakan.
Setidaknya hanya dua produsen otomotif yang hingga kini tercatat menggunakan.
Konfigurasi boxer engine. Di antaranya adalah Subaru dari Jepang dan Porsche.
Dan ini adalah konfigurasi mesin yang mungkin sering Anda dengar namanya.
V-shape engine adalah mesin dengan bentuk blok silinder mesin yang menyerupai huruf V.
Konfigurasi mesin ini memiliki sudut kemiringan blok mesin yang berbeda-beda.
Yaitu 45 derajat, 60 derajat, dan terakhir.

Keunggulan utama jenis blok mesin ini adalah minimnya ukuran mesin yang dihasilkan dari susunan silinder.
Hal inilah yang membuat V-shape engine menjadi primadona bagi para supercar.
Dengan jumlah silinder genap yang cukup banyak.
Banyaknya silinder ini tentu menghasilkan tenaga dan torsi yang lebih besar meski boros bahan bakar.
sebut saja hypercar terbaru mercedes amg project one yang memiliki bentuk blok silinder yang menyerupai huruf v
sebut saja hypercar terbaru mercedes amg project one yang menyerupai huruf v
sebut saja hypercar terbaru mercedes amg project one yang menyerupai huruf v

Bentuk khas dari blok mesin jenis ini berpengaruh besar pada keseimbangan dan ukuran keseluruhan dari mobil paling cepat milik Mercedes ini.
Dan terakhir dan terbaru adalah konfigurasi mesin berbentuk W atau W shape engine.
Jenis mesin ini adalah pengembangan dari mesin berbentuk V dengan tambahan silinder vertikal pada bagian tengahnya.
Alasannya untuk dapat menampung lebih banyak silinder mesin.
Tanpa harus lebih banyak memakan ruang yang ada. Sama halnya dengan boxer engine, W-shape.
Engine saat ini hanya digunakan oleh dua pabrikan otomotif, yaitu Bugatti dengan model Veyronnya.
Dan berbagai deretan mobil milik merek Bentley. Variasi pilihan dari berbagai blok mesin ini.
Tentu harus disesuaikan dengan kebutuhan penggunanya. Jika hanya ingin berkendara, nyaman.
Bersama keluarga, mesin ramah bahan bakar seperti inline engine adalah pilihan yang paling tepat.
Namun jika Anda ingin memiliki sebuah kendaraan dengan tenaga dan performa yang tinggi.
Deretan mobil berbekal mesin boxer hingga V-shape adalah jawaban dari pencarian Anda.